Sementara itu, orang tua korban meninggal di acara bagi-bagi sembako di kawasan Monas.
Menerima santunan dari Badan Amil Zakat Jakarta.
Ya, sementara itu penyebab anak tersebut meninggal masih menjadi pertanyaan apakah di dalam acara bagi-bagi sembako.
Ataukah di luar.
Dan untuk itu polisi membentuk tim khusus dan akan memeriksa rekaman CCTV di kawasan Monas.
Untuk mengetahui bagaimana kronologi kejadian.
Perwakilan dari Badan Amil Zakat Infak dan Sodako Bazis DKI Jakarta,
Hari Kamis mendatangi kediaman orang tua korban tewas pembagian sembako untuk memberikan santunan.
Bantuan itu diterima langsung oleh Komariah, Ibunda Rizky.
Selain bantuan kepada orang tua Rizky, Bazis DKI Jakarta juga memberikan bantuan kepada korban lain, Mahesa Zunaidi.
Remaja berusia 13 tahun itu juga tewas usai acara pembagian sembako hari Sabtu 28 April lalu.
Terkait acara pembagian sembako itu, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menilai.
Aksi bagi-bagi sembako yang dilakukan panitia Untukmu Indonesia adalah bentuk bakti sosial yang wajar.
Menurut Cahyo, selama pihak panitia sudah mendapatkan izin dari pihak kepolisian.
Kegiatan tersebut adalah legal.
Mendagri menyerahkan kasus meninggalnya dua bocah kepada pihak kepolisian. Yo, ormas mau bakti sosial kan boleh-boleh aja. Yang penting kegiatan itu sudah mendapatkan izin kepolisian, itu aja. Nah, soal ada insiden, saya yakin kepolisian juga akan
Sementara itu, polisi masih mendalami penyebab kematian dua anak yang diduga akibat berdesakan antre sembako di Monas.
Untuk memastikan apakah keduanya ikut dalam antrean sembako,
Polisi akan mengecek rekaman CCTV di kawasan Monas dan sekitarnya.
Polda Metro Jaya juga membentuk tim khusus untuk mengusut penyebab kematian kedua korban.
Ya, nanti akan kita lihat ya. Kita akan lihat mungkin ada video, ada CCTV segala macam. Kita teliti lagi.
Sebelumnya, salah satu orang tua korban telah melaporkan ketua panitia acara pesta.
Rakyat Dave Revano ke Bareskrim Mabes Polri pada 2 Mei 2018 lalu.